Dan warga yang berada di lokasi kejadian menemukan benda yang diduga bagian tubuh manusia.
Selain itu, warga juga menemukan buku catatan.
Pihak kepolisian dari Sat Brimob Polda Metro Jaya hadir di lokasi kejadian pada pukul 7.30 pagi.
Mereka lantas mengambil barang-barang yang ditemukan oleh warga untuk diserahkan kepada tim DVI dan juga Puslabfor Mabes Polri.